Lokasi geografis Indonesia yang terletak di antara dua samudra membuat kondisi cuaca dan iklim Indonesia tidak bisa lepas.
Dari berbagai dinamika yang terjadi di Samudra Hindia dan juga Samudra Pasifik.
Laninya, serta fenomena lain yang tentu saja berdampak terhadap iklim di Indonesia.
Nah, untuk memahami berbagai dinamika atmosfer dan perairan laut ini,
Tim peneliti Indonesia mengadakan ekspedisi Indonesia Prima dengan mengarungi Samudra Hindia dari Jakarta sampai Aceh.
Nah, bagaimana jalannya ekspedisi Indonesia Prima ini dan bagaimana juga dinamika atmosfer dan perairan laut di Indonesia?
Kali ini bersama saya, Desi.
Ekspedisi ini dilakukan Februari dengan mengarungi Samudera Hindia menggunakan kapal riset Barunajaya 8.
Ekspedisi ini dilakukan oleh sejumlah peneliti dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG).
Pusat Penelitian Oseanografi Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia atau LIPI.
Serta Badan Kelautan dan Atmosfer Nasional.
Amerika Serikat atau NOAA.
Tim berlayar selama 25 hari dengan rute Jakarta, Samudra Hindia, Sabang, Pidi, Selat Malaka, dan kembali ke Jakarta.
Ekspedisi Indonesia Prima telah diadakan sebanyak dua kali pada 2015 dan 2016.
Observasi kali ini lebih lengkap karena observasi juga dilakukan di bawah laut hingga kedalaman 7.000 meter.
Penelitian dilakukan dengan mengambil data dari sejumlah aspek.
Antara lain, meneliti data meteorologi kelautan untuk melihat interaksi antara laut dan udara.
Kemudian, observasi kualitas udara untuk meneliti lapisan batas atmosfer.
Observasi oseanografi untuk meneliti temperatur laut.
Untuk meneliti perubahan struktur dasar laut akibat gempa bumi di Pidijaya pada Desember 2016 lalu.
Dalam ekspedisi ini, peneliti juga melakukan perawatan buoy-buoy laut.
Yang menjadi bagian dari program Research More Array for African Asian Australian Monsoon Analysis and Prediction atau RAMA.
Ada 8 titik buoy yang dipasang oleh BMKG.
Bekerja sama dengan NOAA di wilayah Samudera Hindia.
Untuk melakukan pemantauan cuaca dan iklim laut.
Selain membantu memahami perubahan cuaca dan iklim di Indonesia.
Data oseanografi dari Ekspedisi Indonesia Prima juga bermanfaat untuk menunjang kegiatan ekonomi.
Baik di laut maupun di daratan.
Ekspedisi Indonesia Prima.
Bertujuan mengumpulkan.
Data oseanografi.
Untuk meningkatkan pemahaman.
Dan informasi cuaca.
serta oseanografi. Nah, apa saja
Aktivitas yang dilakukan dalam.
Observasi oseanografi ini dan bagaimana.
Manfaatnya dalam.
Pengelolaan potensi sumber daya.
Kelautan Indonesia.
Untuk membahasnya kali ini.
Saya sudah ditemani oleh Andi.
Eka Sakya dari Kepala
Ada Kepala Badan Meteorologi, Klima.
Klimatologi dan Geofisika.
BMKG dan juga ada.
Di studio bersama saya dari LIPI Zainal Arifin, Deputi Ilmu Pengetahuan Kebumian, Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia.
Halo Pak Andi dan juga Pak Zainal, apa kabar? Ini.
Ini bukan topik yang biasanya kita diskusikan ya sehari-hari dan mungkin juga harus ada sedikit pencerahan bagi pemirsa kita.
Karena ini mungkin ilmunya sangat spesifik ya, oseanografi dan tentu saja dengan BMKG.
Walaupun kita sering biasanya kalau bicara BMKG itu ya kaitannya dengan cuaca, gempa bumi, hal-hal yang berkaitan dengan klimatologi dan juga El Nino, El Nina.
Tapi ini sekarang ada namanya misinya Indonesia Prima tahun 2017.
Sebenarnya misi ini tahun-tahun sebelumnya kan juga sudah ada.
Mungkin siapa kita bisa mulai dari Anda, Pak Andi.
Kali ini misi Indonesia Prima 2017 atau Prima itu sendiri, Indonesia Prima itu sendiri.
Apa sih tujuannya?
Indonesia Prima, Prima itu sendiri sebetulnya program initiative on maritime analysis. Ya.
Jadi sebetulnya observation analysis.
Nah, itu kan terkait dengan keinginan kami untuk memahami sebetulnya.
Karena dampak istilahnya cuaca ekstrim di Indonesia seperti halnya 2007 itu terjadi banjir di Jakarta.
Kemudian 2012 juga orang mengatakan bahwa mestinya 5 tahunan.
Kenapa tiba-tiba 2013 juga banjir besar?
Itu ada satu fenomena yang sebetulnya bisa kita sebut MGO.
Nah, Madden Julian Oscillation itu semacam istilahnya pumpunan awan yang besar sekali.
Bergerak dari selatan lautan Samudra Hindia.
Langsung ke sebelah timur.
Dan bergerak itu ada periode 40 harian.
Nah, aktivitas aktivitas itu atau kemudian fenomena itu sebetulnya bisa dilihat dari berbagai parameter.
Salah satunya tentu kita melihat parameter cuaca yang berkaitan dengan maritim.
Karena itu interaksi antara atmosfer dengan lautan.
Dan untuk itu karena bergeraknya di utamanya adalah di Samudra Hindia.
Maka dengan sendirinya kita.
Pengen tahu nih sebetulnya.
Dan di Indonesia ini kan kita sebenarnya kan cukup unik ya.
Letak dari posisi kita sebagai negara di Khatulistiwa dan juga kepulauan.
Ini kan pasti ada kekhasan sendiri ya dari fenomena fenomena alam.
Karena posisi Indonesia yang sangat-sangat unik.
Kalau kita lihat kan Indonesia ini sangat luas ya.
Sama dengan 28 negara di Eropa.
Dan oleh karenanya.
Semua berkaitan tentu saja pengaruhnya sangat besar sekali dengan karakteristik laut kita.
Nah, inilah yang kemudian menarik.
Dan lebih lagi kita ini kan diapit oleh hal hal yang terkait dengan iklim ekstrim.
Di sebelah kanan kita, kalau saya boleh melihat bawah begini.
Itu di Samudera Pasifik kita mempunyai tadi El Nino dan La Nina.
Terus kemudian sebetulnya ada fenomena El Nino dan lainnya yang persis sama di Samudra Hindia.
Yang disebut Indian.
Nah, itu semuanya berkaitan dengan klimatologi atau iklim.
Seperti halnya kekeringan, kemudian banjir, dan segala macam.
Nah, ada lagi fenomena yang sub istilahnya seasonal ya.
Jadi periodenya tidak sama.
empat puluh harian gitu
Itu bergerak dari barat ke timur.
Dan tentu saja ada lagi yang dari utara ke.
Kita sekarang berbicara mengenai di Samudra Hindia.
Inilah yang sebetulnya kita ingin amati.
Nah, kebetulan sebetulnya di Samudra Hindia itu ada alat alat yang ditempatkan oleh negara negara yang memang concern mengenai itu.
Seperti Amerika Serikat.
Amerika Serikat, kemudian India, Jepang itu yang namanya rama atau bui.
Kalau di namanya Ramabui ya.
Semacam pelampung.
Semampu pelampung yang ditaruh di situ dan kemudian.
Nah, di situ kan biasanya bisa mendeteksi tsunami biasanya kan yang tsunami.
Dan juga kemudian dilengkapi dengan peralatan untuk mengukur parameter parameter laut itu.
Dari temperatur, kemudian dari arah dan kecepatan angin, tekanan, salinitas dan segala macam yang berkaitan dengan tadi kegiatan-kegiatan apa namanya laut dan segala macam.
Ini sudah sejak berapa tahun ya ada ekspedisi Indonesia Prima ini, Pak?
Kita initiate sebetulnya pada waktu itu kita lagi 2013 kita concern mengenai bahwa kalau kita tidak mempunyai atau data-data mengenai laut ini akan menjadi satu problem.
Nah, sementara lembaga kita yang mempunyai concern mengenai atau mandat mengenai laut ini banyak sekali.
Mulai dari LIPI, BPPT, BMKG, BIK.
Terus kemudian Pusidrosal dan banyak sekali.
Nah, oleh karenanya pada waktu itu BMKG sebetulnya berinisiatif untuk mengembangkan atau berinisiatif mengembangkan MIDAS.
Midas itu apa?
Midas kan sebetulnya nama legends yang legenda yang kemudian dewa legenda yang kemudian raja yang kalau menyentuh jadi emas. Ya.
Nah, kita berbicara bahwa maritim ini emas sebetulnya.
Dan tinggal kita menyentuh.
Bagaimana. Iya, apalagi sekarang kita ada keinginan untuk menjadi poros maritim.
Kalau kita tidak ketahui emas yang kita miliki, wah sayang juga ya, repot sekali.
Tapi sebelumnya mungkin kita beri kesempatan Pak Zainal.
Karena LIPI juga di sini kan dilibatkan.
Mungkin peran LIPI dalam hal ini dan apa apa saja kira kira riset yang diperlukan dari LIPI itu sendiri.
Jadi seperti yang disampaikan oleh Pak Andi tadi ya, peran iklim di Indonesia itu sangat.
Dominan dipengaruhi oleh arus laut.
Jadi karena kami di LIPI di bawah Kedeputian Ilmu Kebumian ini ada dua pusat.
Pusat Penelitian Oceanografi dan Pusat Penelitian Laut Dalam.
Nah, dalam hal riset kami, kita ingin fokus, Pak ya, sebenarnya di dalam Indonesia Prima ini.
Apa yang diharapkan oleh BMKG.
Dalam hal ini misalnya kalau dalam 2 atau 3 tahun terakhir, Pak ya.
Lebih ke iklim udaranya kita support dalam kaitannya dengan oceanografinya.
Karena kita melihat seperti yang tadi disampaikan oleh Pak Andi ya.
Dinamika iklim di Indonesia.
Itu sangat unik.
Dan itu sangat dipengaruhi kuat oleh proses-proses fisik dan kimia yang ada di Samudra Hindia.
Sejak dari awal program ini LIPI sudah dilibatkan atau baru-baru terakhir saja?
Artinya kita bekerja bergrup, Pak ya.
Artinya selain leadnya yang mendrive ini BMKG, LIPI, BPPT, dan juga KKP.
Pak ya, terlibat Pak.
Jadi partnernya lumayan cukup banyak, cuman leadnya dari BMKG.
Saya kira di dalam riset oceanografi ini kan biayanya sangat mahal.
Bisa dibayangkan untuk cruise aja itu kan.
Tapi kita break sebentar, Pak Andi juga dan Pak Zainal.
Dan kita salah satu mungkin apa saja data yang ingin kita dapatkan dan juga biaya dari kegiatan ini dari mana dan berapa.
Ya besarnya yang sebenarnya dibutuhkan setelah informasi berikut ini.
Kita akan lanjutkan pembahasan mengenai ekspedisi Indonesia Prima dan data oseanografi yang didapatkan.
Tetaplah bersama Insight.
Masih dalam Insight, selain membantu memahami perubahan cuaca dan iklim di Indonesia.
Data penelitian di Samudra Hindia juga dapat menunjang kegiatan perekonomian di laut maupun di daratan. Nah,
Apa saja data yang ingin kita dapatkan dalam ekspedisi ini dan apa manfaatnya?
Kita lanjutkan masih ditemani oleh Andi Eka Sakya, Kepala BMKG, dan Zainal Arifin.
Deputi Ilmu Pengetahuan Kebumian dari LIPI.
Tadi Pak Andi sudah mengatakan bahwa sebenarnya ini programnya ada namanya MIDAS.
Midas itu dewa yang apa pun dia pegang menjadi emas.
Jadi istilahnya sebenarnya yang kita miliki ini semua itu adalah emas yang mau tidak mau harus kita sentuh.
Tapi untuk melakukannya kita memerlukan peralatan, memerlukan pengetahuan, memerlukan funding dan lain sebagainya.
Ekspedisi ini ekspedisi oseanografi, jadi perlu kapal ya.
Nah, ini kita lihat misalnya di sini salah satu kapal yang digunakan.
Ada juga yang namanya Barunajaya 8 ya, mungkin bisa ditampilkan di sini Barunajaya 8 yang terakhir.
Yang digunakan untuk ekspedisi 2017 ini.
Pak Andi mungkin bisa cerita karena ini bukan ekspedisi pertama, tapi tahun 2016 ada, tahun 2015 ada.
Apa apa saja yang selama ini sudah dilakukan dan didapatkan dan perbedaan tahun 2017 ini yang baru dilaksanakan?
Tadi saya mengatakan bahwa Amerika meletakkan buinya di Samudra India dan mereka mempunyai data yang sangat sangat bagus.
Lengkap dan itu secara rutin bisa kita akses juga.
Dan oleh karenanya dalam pikiran saya pada waktu itu adalah kalau kita kerjasama dengan Amerika, maka tentu akan banyak manfaatnya.
Jadi kapal yang kita pakai adalah kapal yang ke istilahnya research vessels yang dipunyai oleh lembaga kita.
Ini punya siapa?
Ini punya LIPI.
Punya LIPI. Punya LIPI hebat nih.
Ini yang paling baik dari kapal.
Berapa ini untuk satu kapal ini kalau kita harus beli biaya?
Untuk mendapat gambaran ini.
Sekitar tahun itu 19 tahun yang lalu ini kapal kita ini.
Kapal agak tua juga. Betul.
Tapi masih bagus.
Dia direkomendasikan oleh kawan-kawan Amerika.
900 ribu US dollar.
Jadi kalau operasi satu sehari itu sekitar 135 juta.
Fundingnya ini selama ini untuk ekspedisi ini total dari mana saja?
Terus terang pembiayanya dari kami.
Jadi APBN BMKG kita gunakan untuk melakukan ini.
Nah, tentu kita ingin mendapatkan manfaat yang optimal.
Tentu Amerika juga begitu.
Jadi di dalam kapal itu research vessel kita pakai.
Kemudian juga seluruh istilahnya staff kita kumpulkan tidak hanya dari BMKG.
Tetapi dari Libya ada.
Dari Pushidrosal ada, Universitas, Undip, ITB juga ada.
Totalnya SDM-nya kira-kira berapa ya kalau di
Kalau satu kapal itu bisa 32-an.
Terlepas dari mereka yang kemudian kru kapal.
Dan tinggal di sini satu bulan.
Jadi terus kemudian dari Amerika.
Mengapa Amerika ini kita butuhkan?
Karena di sana itu kita tentu mempunyai tujuan ingin juga bisa share data.
Dan oleh karenanya.
Amerika itu minta istilahnya kita bantu untuk memaintain bui-bui yang ada di lautan Samudra Hindia itu.
Ada berapa jumlah buinya?
Ada banyak sebetulnya.
Yang kita sudah treat sebetulnya sudah lima.
Nah, dari lima itu kelihatan sekali sebetulnya kalau di dalam portal Midas itu.
Data-data yang sebetulnya sudah kita perbaiki.
Jadi dari yang kosong kemudian tiba-tiba menyala begitu istilahnya ada.
Dari data itulah yang kemudian kita bisa proyeksikan dengan fenomena fenomena cuaca.
Jadi itu yang kita lakukan.
Kita istilahnya dalam hal itu saya berpikir bahwa dengan mengikut sertakan dari kawan kawan lembaga lain.
Untuk ikut serta melakukan penelitian, pengukuran, bahkan juga kalau perlu melakukan instalasi bui dan segala macam.
maintenance dan lain sebagainya
Sehingga interaksi para peneliti Amerika dengan Indonesia ini.
Itu akan memberikan sebuah pelajaran yang saya yakin sangat besar sekali, Pak.
Dan gambaran yang lebih lengkap mengenai kondisi lautan kita ya Pak.
Sorry Pak Zainal, kalau dari segi data khususnya yang terakhir didapatkan apa apa saja yang bisa dikumpulkan?
Sebenarnya ini bersamaan juga, Bu Desi ya, terkait dengan komunitas oceanografi.
Di level dunia, karena kalau kita perhatikan tahun 2015 sampai tahun 2020 itu adalah International Indian Ocean Expedition fase 2.
Jadi 50 tahun yang lalu Indonesia juga terlibat dengan peneliti-peneliti dari Amerika, Rusia, India.
Nah, kalau dulu kita terlibat hanya naik kapalnya, sekarang kita contribute juga dengan Dan kita yang
Bahkan me-lead ya.
Oke, balik ke pertanyaan saya.
Jadi data yang khusus.
Data yang khusus misalnya tentang pergerakan arus.
Karena dengan memahami arus, pergerakan arus yang namanya equatorial current ya.
Jadi arus selatan.
Itu memberi dampak.
Tidak saja terhadap proses-proses fisis yang ada di samudera.
Tapi juga terhadap produktivitas sumber daya yang di laut.
Sumber daya perikanan.
Dan itu bisa kelihatan.
Bisa kita dapatkan gambaran lah.
Pada saat kita cruise, kita bisa menemukan daerah-daerah mana yang tingkat produktivitasnya tinggi.
Kenaikan massa air dari kedalaman.
Jadi kita bisa memetakan lah kekayaan.
Samudra yang kita miliki.
Selain itu kebetulan kan kemarin terjadi gempa bumi di Aceh.
Aceh ya.
Itu yang kemudian ternyata kawan-kawan geofisika yang sebetulnya jarang sekali ikut di dalam ini.
Dan kemudian bisa memetakan patahan yang sebetulnya dirasakan.
Ini kita bicarakan kali ini lebih ke kedalaman lautnya itu sendiri.
Katanya biasanya kalau melakukan survei lebih ke permukaan ya tadi arusnya.
Tapi sekarang sudah bisa ya dengan peralatan yang ada.
Ini peralatannya didapatkan dari mana kalau yang ada di kapal?
Kebetulan Barunajaya 8 ini kan sudah dilengkapi dengan echosounder.
Jadi penelitian yang khusus untuk laut dalam.
Itu bisa sampai ke dasar laut.
Seberapa dalam sebenarnya?
Bisa lebih dari 600 meter ya.
600, 7.000.
tujuh ribu meter ya
tujuh ribu meter ya
Dan kecepatannya sangat memenuhi persyaratan pada waktu itu ya.
Nah, selain itu juga tadi temperatur juga di laut, terus kemudian juga salinitas.
Ini penting sekali.
Karena kita melihat bahwa di tropis ini.
terutama di dunia ini
Terutama di ekuatorial kan.
Di dalam kaitan pemanasan global.
Lebih tinggi dari lintang-lintang tinggi.
Dan oleh karenanya kita ini kemudian berpotensi sebetulnya mengalami ancaman potensi migrasinya ikan-ikan itu.
Karena salinitas. Ya.
Temperatur itu sendiri. Ini.
Ini saya rasa penting sekali.
Apalagi kan sekarang kita menghadapi perubahan iklim dan lain.
Sebagainya.
Dan tentu data-data ini memang jadi emas yang bisa digunakan untuk bagaimana kita membuat kebijakan yang berkaitan dengan kebijakan maritim kita lah.
Istilahnya Pak Andi, Pak Zainal.
Kita break sebentar.
Kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Pembahasan mengenai pemetaan bawah laut.
Dan mudah-mudahan kekayaannya apa saja yang kita miliki dan bagaimana akan digunakan.
Tetaplah bersama Insight.
Kita kembali dalam Insight.
Topik kita sangat unik kali ini mengenai oseanografi dan ekspedisi Indonesia Prima.
Yang kali ini juga melakukan pemetaan batimetri atau pemetaan bawah laut.
Jadi kita cukup banyak belajar kali ini mengenai proses pemetaan bawah laut.
Dan bagaimana dilakukan, dengan apa caranya, dan apa saja manfaatnya.
Kita lanjutkan perbincangan.
Saya ditemani oleh Andi Eka Sakya, Kepala BMKG.
Sebagai leader ya dari Ekspedisi Indonesia Prima ini.
Dan dibantu oleh LIPI bersama Zainal Arifin, Deputi Ilmu Pengetahuan Kebumian.
Nah, proyek ini lumayan cukup membutuhkan biaya yang besar.
Tapi kita harapkan juga manfaatnya ke depannya besar.
Kita bekerja sama dengan Amerika Serikat karena mereka memiliki teknologinya.
Dan mereka juga memiliki bui-buinya tadi disebutkan untuk mengumpulkan data-data itu. Nah.
Batimetri, ini ada kata yang menarik di sini.
Karena pemetaan dasar laut itu satu ilmu yang unik.
Kita lebih paham mengenai apa yang di luar angkasa ya.
Ketimbang apa yang di dasar laut nih, Pak Andi.
Masih banyak misteri di sana.
masih banyak sekali
Hasil dari pemetaan itu?
Contoh yang sebetulnya kita hadapi secara real adalah kebetulan Indonesia ini bukan kebetulan.
Tapi memang Indonesia ini kan daerah yang sangat rentan.
Prone terhadap tsunami.
Di sini kan ring of fire, ada patahan-patahan yang membuat gempa bumi dan lain sebagainya.
Kita sebetulnya kami di BMKG itu kawan-kawan sudah bisa membuat sebuah software untuk memetakan propagasi dari gelombang tsunami.
Setiap kali terjadi gempa bumi.
Tetapi ini kan model.
Model numerik yang kemudian di trigger kalau ada terjadi gempa bumi yang cukup besar.
Maka gelombangnya berjalan seperti apa.
Di situ nanti akan ditunjukkan di masyarakat masyarakat di sekitar yang berpotensi terkena gelombang tsunami.
Kapan mereka akan, istilahnya kapan gelombang tsunami itu akan sampai.
Dan mereka mempunyai waktu berapa?
Tapi apakah bisa memprediksi kapan gempa bumi itu terjadi?
Apakah sudah secanggih itu katanya?
Saya sebetulnya bisa cerita lebih banyak mengenai itu.
Tetapi saya ingin bicara batimetrinya.
Jadi koreksi dari perakiraan datangnya tinggi gelombang, baik itu tinggi dan waktunya.
Akan bisa kemudian dilakukan kalau kita mempunyai database batimetri di seluruh Indonesia.
Dan oleh karenanya inilah yang mengapa kemudian ini menjadi penting.
Dan itu juga bisa memberi gambaran sebetulnya kalau kita mempunyai data mengenai batimetri.
Katakanlah kita ingin membangun bandara di pinggir pantai.
Yang daerahnya itu prone terhadap tsunami.
Nah, dengan sendirinya kita bisa memperkirakan sebetulnya tinggi gelombangnya seperti apa.
Lalu solusinya apa?
Itu yang ke.
Ini penting sekali tinggi gelombangnya.
Dan sehingga ya mungkin apakah ini daerah yang bisa dikatakan cocok atau tidak cocok.
Di situ kan bisa menjadi masukan bagi pemerintah ya.
Pemerintah daerah untuk membuat kebijakan mengenai apa yang perlu dilakukan.
LIPI di dalam hal ini bagaimana mengumpulkan datanya, memprosesnya?
Dan apakah membuat sebuah laporan dari hasil hasil ini semua yang kemudian di share dengan BMKG dan juga teman teman di Amerika Serikat?
Ya, kalau untuk batimetri ini memang fokusnya bukan main ya.
Bukan fokus utamanya.
Kita bisa menemukan hal hal yang unik nih dengan batimetri ini ya.
Rupa dasar lantai laut nih ya.
Terutama misalnya adanya 90 each reach.
Jadi seperti gunung.
Di kedalaman 4.000 meter itu ada punggungan.
Seperti gunung yang tingginya hampir.
Ada juga gunung-gunung aktif.
Kebetulan LIPI kerjasama dengan Perancis yang fokusnya di batimetri.
Nah, ini isunya terkait dengan tsunami.
Jadi riset-risetnya kita.
Peneliti kita lagi menganalisis di Perancis saat ini untuk potensi gempa besar yang mungkin terjadi di selatan Jawa atau di.
Ini memang jadi akan menjadi sebuah informasi ya.
Data yang emas itu sendiri ya. Karena.
Nah, ini berapa persen sekarang kita ketahui ya batimetri yang sudah dilakukan ini?
Apalagi kalau kita melihat Indonesia itu kan ya sangat luas dan banyak sekali ya.
Kalau boleh saya katakan, kita ini masih sedikit sekali.
Mungkin masih 0, berapa persen. Kalau.
Karena sebetulnya kita ini kan tidak banyak.
Resources yang kemudian kita alokasikan untuk penelitian atau pengamatan laut.
Jadi laut masih menjadi sebuah.
Ya dihindari dalam konteks karena biayanya sangat mahal itu.
Dan oleh karenanya kita hanya bisa melakukan dengan kerjasama.
Misalnya peralatan juga memang belum ada misalnya dengan kerjasama itu.
Sehingga ini perlu kita optimalkan dan mengajak banyak sekali istilahnya lembaga lembaga lain yang sebetulnya bisa juga memanfaatkan.
Katakanlah kita bicara.
Karena ada gambar di depan itu yang menarik sekali.
Terumbu karang yang tidak sehat.
Apalagi sekarang dengan temperatur suhu laut yang naik, banyak terjadi pemutihan ya, bleaching.
Sesederhana misalnya.
Temperatur di setiap lapisan saja.
Itu sudah menggambarkan sebetulnya mengapa pada saat El Nino banyak sekali terumbu karang di Indonesia yang mati.
Dan ini kan sebetulnya membuat istilah.

dari biota lautnya kemudian hilang
Ini yang kemudian menjadi persoalan.
Itu yang juga kita lakukan.
Berarti kan harus ada ya langkahnya nanti ke depan seperti apa.
Mungkin menciptakan terumbu karang yang rentan terhadap pemanasan bumi dan lain sebagainya.
Andi sendiri untuk yang terakhir ini ekspedisi.
Yang menurut Anda yang paling menarik itu apa yang membuat Anda mengatakan?
Wah, ini betul-betul data yang sangat emas nih kali ini.
Sesuatu yang belum kita ketahui.
Karena selama ini kan El Nino, La Nina kan.
Rutin lah ya yang kita ketahui.
Tapi apa yang kali ini membuat ekspedisi ini unik?
Ini biasanya kami melakukan ekspedisi Indonesia Prima itu pada bulan Februari, Maret.
Terus kemudian pada bulan Mei kita ada annual meeting Indonesia Amerika.
Dan itu mengkaji seluruh temuan-temuan yang ada.
Dan ini menarik karena sebentar lagi akan ada international paper.
Kebetulan salah satu yang ikut di dalam ekspedisi kita yang kemarin 2017.
Yang sangat-sangat membuat kami istilahnya bangga, ya, senang.
Dan kemudian mengapa kemudian ini itu menjadi perhatian dunia adalah.
McFadden, salah satu istilahnya empu dari lagi-lagi El Nino sama La Nina.
Tapi beliau mengatakan, "I am oceanographer."
Dan oleh karena saya harus ikut.
Ketika ikut, dia ternyata kemudian mengajak kawan-kawan untuk mengamati MGO, gerakan MGO.
Oleh karenanya sudah dengan sendirinya memfilter data data yang terkait dengan itu.
Dan sekarang mereka mempersiapkan international paper.
Jadi ini sebuah.
Jadi data yang dihasilkan oleh Barunajaya ini betul-betul menjadikan masukan yang baik.
Dan digunakan secara internasional ya.
Menjadi sebuah penemuan dan knowledge yang kita bagi-bagi dengan dunia.
Lagi yang ingin saya juga anukan.
Paul Davies adalah seorang peneliti yang cukup terkenal berkaitan dengan the coastal inundations.
Ketika dia melihat data data yang kita punyai.
Maka dia bercerita bahwa sebetulnya banjir yang terjadi di Inggris itu di-trigger oleh karena perubahan yang ada di Indonesia.
Nah, ini kan model.
Berarti kita semua ada koneksi.
Namanya teleconnection. Teleconnection.
Ini globalisasi dan dalam arti sebenarnya.
Kita istirahat sebentar.
Tapi ini menarik sekali.
Karena ternyata data yang di.
Dapatkan dari ekspedisi ini menjadi emas ataupun sesuatu yang bisa dipakai oleh seluruh dunia.
Setelah yang berikut kita akan lanjutkan perbincangan masih mengenai ekspedisi Indonesia Prima tahun.
2017. Tetaplah bersama Insight.
Kembali dalam Insight.
Selain mendapatkan data oseanografi.
Kerjasama Indonesia dengan Amerika Serikat dalam ekspedisi Indonesia Prima diharapkan juga menjadi ajang transfer teknologi.
Kita lanjutkan pembahasannya masih bersama dengan Andi Eka Sakya, Kepala BMKG.
Dan juga Zainal Arifin dari LIPI, Deputi Ilmu Pengetahuan Kebumian.
Tadi kita sudah berdiskusi mengenai data yang bisa ditemukan dengan adanya Ekspedisi Prima ini.
Dan ternyata data-data itu merupakan emas yang atau.
Transfer of technology yang kita bisa bagi-bagi juga dengan Amerika Serikat sebagai ya mereka lah yang memiliki dana untuk ya menyelenggarakan lah yang selama ini di Samudra Hindia itu fundingnya dari mereka itu sendiri.
Nah, apa apa saja kira kira yang nanti akan dilakukan atau dihasilkan dari kerjasama ini, Pak Andi?
Ya, jadi tadi kembali ke Midas.
Jadi data-data itu masuk dalam portal.
Artinya portal ini akan menjadi besar sebagai database.
Dan jangan lupa bahwa Midas dan juga aktivitas Indonesia Prima itu menjadi sebuah agenda tersendiri nanti di dalam JCOM.
Jadi sebentar lagi Indonesia menjadi tuan rumah dari Joint Commissions on Ocean Meteorology and Maritime.
Nah, itu nanti pada bulan Oktober ada lebih dari

Dan ini menjadi sebuah side event tersendiri untuk disampaikan kepada mereka karena mereka juga nunggu-nunggu ini, Pak.
Iya, apalagi sekarang dengan dampak dari climate change atau perubahan iklim itu sendiri.
Tadi dikatakan bahwa ternyata banjir yang terjadi di Inggris itu asal usulnya ada dari kita.
Bahwa kita di satu planet kan terkoneksi.
dan setahu saya juga ada turun bukarang yang the greatest
Terumbu karang yang The Great Barrier Reef di Australia juga sudah semakin rusak karena meningkatnya suhu air laut.
Jadi terjadi bleaching atau pemutihan.
Nah, kita fokus.
Dan tidak lupa lagi ini juga apa itu gagal panen atau.
Itu juga karena dipengaruhi oleh kondisi climate asalnya dari Indonesia.
Gagal panen di Cina, di daratan Cina itu atau di India, itu faktornya dari Indonesia juga.
Harapkan dengan adanya data ini kan bagaimana kebijakan pemerintah ke depan untuk memitigasinya.
Nah, tapi ini kan masih Samudra Hindia.
Sementara kita kan ada banyak laut di situ.
Ada laut South China Sea atau ada Pacific.
Ini nanti ke depan Pak Andi dan juga Pak Zainal akan fokus ke seluruh lautan yang di sekitar kita?
Jadi seperti tadi Pak Zainal sudah berbicara mengenai.
Ini adalah 50 years of anniversary dari Indian Ocean Expeditions.
Nah, kebetulan kegiatan-kegiatan kami ini itu kemudian dipantau oleh masyarakat ilmiah dunia.
dan oleh karena mereka sekarang mencetuskan year of maritime continents dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas
2017, Pas sekali ya, apalagi kita.
Dan ini kan sekarang lagi mereka lagi campaign untuk bisa agar dalam tanda kutip itu bisa bersama-sama dengan kita.
Nah, kita memang mempersyaratkan agar.
Vessel kita yang kemudian dipakai untuk melakukan itu karena itu yang bisa mengoptimalkan resources kita.
Nah, yang kedua yang sebetulnya ternyata jauh lebih meloncat dari itu adalah masyarakat ilmiah juga kemudian mencetuskan apa yang disebut Tropical Pacific Observation System.
Yang akan dimulai 2020, sementara persiapannya sudah mulai sekarang.
Dan Indonesia menjadi koordinator di dalam konteks itu.
Wah, Indonesia semakin hebat saja ini.
Poros maritim harusnya bisa segera terwujud.
Tadi Pak Zainal, saya tertarik disebutkan bahwa banyak sekali fenomena alam yang sangat berdampak ya terhadap kehidupan kita.
Apalagi misalnya tinggal di pinggir pantai ya, seperti adanya banjir atau kekeringan, gagal panen dan lain sebagainya.
Ini nanti sharingnya atau membaginya dengan pemerintah, khususnya pemerintah kita ya di Indonesia.
Dan diterjemahkan menjadi suatu kebijakan itu bagaimana caranya?
jadi bagi komunitas indonesia
Jadi.
Bagi komunitas.

Ya.
Ada semacam scientific paper gitu yang nanti dihasilkan.
Kita akan menghasilkan misalnya policy paper, policy brief bagi para pengambil kebijakan.
Dan ini ya tentu saja harus diteruskan sampai pemerintah daerah ya.
itu sangat penting ya pak andi

Sebetulnya juga bisa saya share berkaitan dengan itu.
Kebetulan saya baru saja menandatangani MOU dengan Bupati Pinrang di Sulawesi Selatan.
Kenapa kemudian Pinrang ini menjadi menarik?
Karena apa? Ternyata data-data yang tadi saya ceritakan mengenai salinitas, curah hujan, kenaikan temperatur di suhu di pantai.
Itu sangat berpengaruh pada produksi udang windu di sana.
Nah, sementara mereka itu sebenarnya punya semacam makanan udang yang sangat bagus sekali yang ditemukan oleh kawan kawan dari Unhas.
Dan kalau udang itu diberi makan itu sebenarnya cukup bagus.
Nah, ketika kemudian kita berbicara, kita menemui satu kenyataan bahwa parameter cuaca ternyata sangat berpengaruh pada produk.

Kemudian mereka melakukan apa yang kami sebut.

nah di dalam konteks itulah kemudian mereka berjalan sejak dua ribu empat belas dua ribu lima belas dua ribu enam belas
Jadi data ini sangat penting sehingga bisa di-adjust atau bisa disesuaikan dengan kebutuhan.
Disesuaikan dengan kebutuhan dan masyarakat itu bisa kemudian mengambil keputusan segera.
Tidak harus mengira-ngira ini kenapa ya kira-kira kok tiba-tiba panennya berkurang dan lain sebagainya.
Tapi setelah tiga kali melakukan ekspedisi semacam ini, bagaimana sebenarnya kondisi bukan saja barimetri yang ada di sekitar kita,
Tapi kondisi laut kita, oseanografi kita itu sendiri sehat atau mengkhawatirkan atau kelihatannya sudah ada perlu penanganan yang khusus?
Ya, kita itu sebetulnya penanganannya sudah harus khusus ya.
Istilahnya. Apa namanya?
Karena kita ini dipengaruhi oleh tadi Pasifik dan kemudian juga Samudra Hindia.
Dan itu beda sekali ya ininya dari salinitas, dari temperatur.
Dan selalu kan sebetulnya lewat Indonesia melalui Indonesian Through Flow tadi, Pak, arus laut arus Indonesia.
Sayangnya kita itu tidak mempunyai data-data yang komplit, even misalnya bukan even, tapi bahkan.

Data-data di layer kedalaman di justru perairan di Indonesia.
karena memang peralatannya memang kita tidak ada
Karena memang peralatannya memang kita tidak.
Terlalu mahal untuk ini.
Bukan hanya mahal, tapi memang juga ada pengaturan yang barangkali perlu kita juga nanti perlu diskusikan. Padahal sesungguhnya.
Contohnya apa pengaturannya? Mungkin tidak boleh melakukan penelitian.
Tentu ada pengaturan-pengaturan misalnya lalu lintas.

Ya.
Mungkin karena terlalu dangkal atau.
Sebetulnya juga enggak, ada daerah-daerah yang sebetulnya.
Kalau yang lewat
Selat Sulawesi itu sangat dalam sekali.

Jadi ini sebenarnya masih banyak yang kita perlu.
Banyak yang perlu untuk digali ya.
Perlu digali.
Dan juga mungkin kita harus break, tapi di situ kan bisa adanya potensi misalnya untuk kandungan gas atau minyak dan lain sebagainya kan juga bisa kelihatan kan dengan pemetaan semacam ini.
Betul, betul. Makanya kalau kemudian kita kan sekarang ini dengan data-data ini, itu kita sekarang kami di BMKG itu mengembangkan apa yang disebut Ocean Forecast System.
Yang kebetulan pada waktu tanggal 30 Maret itu di launch oleh Pak Luhut.
Ya, Menko Mar. Ocean Forecast System. Ya. Ocean Forecast.
tidak tunggu flashlight saja ya ya juga saat itu yang saya tambahin ilang suhu tapi pada waktu tanggal tiga puluh maret itu di launce oleh pak ehud men pop out

Kita beri edukasi dan juga pasti karena kita merupakan negara yang ingin menjadi poros maritim ya, harus meningkatkan ini jiwa kemaritiman kita.
Jadi berarti harus ada keterlibatan lebih sering lagi, khususnya kita nih anak-anak muda ya.
Yang saya dengar walaupun ya saya ingat ada pemasangan bui-bui yang bisa menunjukkan bila mana air laut pasang untuk semacam.
Warning untuk tsunami itu sendiri.
Katanya keterlibatan masyarakat saking antusiasnya malahan sekarang bui-buinya itu sudah rusak atau bahkan hilang.
Ini bukan keterlibatan ini yang kita inginkan ya, malah merusak bui itu sendiri.
Ini bagaimana Pak Andi supaya masyarakat kita juga jauh lebih tertarik, lebih concern terhadap lautan kita?
Ini barangkali kita sudah bergeser pada sistem peringatan dini.
Kita karena rentan terhadap tsunami itu, sebetulnya ada dua hal di dalam konteks bagaimana kita bisa melakukan istilahnya mitigasi terhadap tsunami.
Sistem peringatan dini penting, tetapi lebih penting juga adalah edukasi pada masyarakat.
Nah, edukasi itu juga termasuk bagaimana menjaga peralatan-peralatan yang kita pasang untuk memberikan peringatan dini.
Salah satunya adalah bui.
Nah, buoy itu kan kita letakkan di kira-kira 200-400.
Dan itu mahal kan?
Mahal sekali, ya, mahal sekali, mahal sekali. Ya.
Satu pelayaran yang kemarin satu bulan itu satu bui.
Jadi tolonglah cintai buoy itu sendiri, justru jangan dirusak karena ini menyangkut keselamatan.
Ini menyangkut keselamatan kita ke depan.
Bagaimana upaya untuk membuat masyarakat juga lebih involved dengan apa yang dilakukan khususnya dalam Indonesia Prima ini?
Supaya paham lah efek yang.
Tadi salah satunya juga program yang sebetulnya kita.
Jadi masyarakat itu diajak masuk ke dalam kapal, melihat sebetulnya aktivitas-aktivitas kawan-kawan itu di situ apa.
Jadi biasanya satu minggu selain juga mengisi bahan bakar, mereka juga kemudian mengadakan workshop.
Boleh itu?
Oh boleh, kemudian mereka dikenal.
Banyak minatnya, peminatnya selama ini. Terutama Dari.
Kita mengundang murid-murid sekolah.
SMP, SMA untuk datang di acara Open Ship.
Dan kita sampaikan juga hasil hasil penelitian yang kita peroleh.
Dan mereka biasanya tertarik?
Dan saya melihat pada waktu di Padang, bahkan pada waktu terakhir itu di Sabang, itu antre mereka itu.
Jadi mereka memang antusias di dalam konteks ini.
Sekalian pelesir mungkin lihat-lihat.
Iya, sekalian rekreasi ya.
Tapi kalau dari segi SDM-nya, apalagi kan BMKG.
Dengan LIPI, dengan BPPT dan lain sebagainya.
Secara keseluruhan bagaimana kondisi dan kualitas SDM kita?
Apalagi harus berpartner kan dengan teman-teman di Amerika Serikat.
Yang memang mereka sangat mengharapkan data emas itu dilahirkan atau digali oleh teman-teman di Indonesia.
Kalau jumlah mungkin juga masih belum sampai pada nilai ambang kritis ya.
Jadi kita perlu memperbanyak.
Nah, hanya juga kemudian.
Nilai ambang kritis itu berapa idealnya? Ya, istilahnya
Artinya aktivitas ini supaya dengan sendirinya bisa berputar.
Idealnya ada berapa ya dari?
Itu katakanlah di BMKG saja.
Itu kita punya 5.000, katakanlah 3.000 itu adalah para pengamat.
Yang harus men-tackle seluruh istilahnya dari Merauke sampai Sabang, dari Pulau Rote sampai Karangetang.
Belum lagi kita berbicara mengenai peralatan.
Karena peralatan ini kan tentu semakin rapat semakin bagus.
Dan oleh karenanya kalau kita kemudian mempunyai hanya 179 stasiun, at least untuk BMKG saja, maka tentu saja masih kurang.
Apalagi peralatan ini kan canggih dan juga memerlukan pengetahuan.
Kalau di LIPI sendiri ada berapa ahlinya, khususnya periset yang Kalau periset
Ada berapa Pak Zainal sekarang?
Kalau total ada sekitar 300 ya.
Tapi yang fokus di samudra, regional level mungkin hanya.
Karena kita selama 70 tahun sejak merdeka, kita fokus setelah kita petakan, kita hanya sibuk di 12 mil.
Kalau kita petakan.
Semua kapal, Pak, yang ada di.
Riset kita itu hanya di 12 mil.
Artinya sementara tahun 1958 kita mengklaim 200 mil.
Kita belum banyak yang ke sana. Iya.
Padahal kita nanti maunya ke Samudra Pasifik untuk.
Ini kenapa? Mungkin karena di level universitas kurang diminati mungkin.
Saya kira sejak tahun 2000-an ya.
Sejak tahun 2000.
Kalau di awal 80-an, universitas mungkin hanya 8 yang fokus di marine science, ilmu-ilmu kelautan dan perikanan.
Tapi setelah reformasi itu cukup banyak.
Cukup banyak ya minatnya.
Walaupun mungkin harus lebih ditingkatkan lagi.
Nah, ini dia.
Kalau dari segi ke depannya, ini kan tidak bisa lah kita mengandalkan apa yang sekarang kita miliki.
Tapi ke depannya.
Kita harus terus menerus meningkatkannya.
Rencana ke depan bagaimana untuk meningkatkan kerjasama juga dengan luar negeri?
Jadi BMKG berpikir sebetulnya kita ini karena dalam tanda kutip punya tugas pemerintahan.
Maka BMKG.
Embark on lah istilahnya begitu di dalam skenario untuk membangun observasi maritim.
Tentu kita bekerja sama dengan negara negara lain.
Dan juga sekarang ini sampai pada istilahnya dalam tanda kutip menangguk dukungan banyak negara.
Apalagi kalau hasil dari riset atau data itu kita sharing ya mungkin mereka juga bisa membantu lah untuk membiayainya kan.
Kita bersyukur bahwa dalam 3 tahun terakhir ini ketika kita sudah memulai dengan Indonesia Prima.
Mereka melihat we are very serious dalam konteks untuk memperbaiki ini.
Dan mudah-mudahan ya insya Allah kita akan dengan sendirinya membangun observasi maritim ini dengan baik.
Tapi dukungan dari pemerintah mungkin, dan apakah data yang selama ini dikeluarkan itu memang betul-betul dimaksimize oleh pemerintah?
Saya kira ya, contoh yang saya kira ada beberapa contoh yang kalau boleh saya sebutkan.
Yang paling kecil barangkali saat terjadi oil sludge ya.
Itu kemudian BMKG diminta untuk.
Minyak tumpah di laut dan harus di.
Trace back di mana sih sebetulnya sumbernya kita temukan.
Kemudian tiba-tiba kita diminta untuk melihat sebetulnya bagaimana mengkaji bandara di tepi pantai di salah satu daerah di selatan Jawa.
Kemudian kita mencoba melakukan simulasi mengenai tsunami.
Kira berapa tinggi?
berapa tingginya berapa waktu
Berapa waktunya ketika terjadi gempa bumi.
Dan oleh karenanya sekarang solusinya adalah bagaimana alternatif teknologinya.
Dan dari hal hal semacam itu juga termasuk juga di Indonesia bagian timur.
Dan juga mungkin untuk mitigasi perubahan iklim ya.
Betul ya, ini yang perlu kita segera sharing dengan kawan-kawan pertanian, kehutanan juga. bekerja sama dengan
Karena kebetulan di Indonesia kan koordinatornya adalah dari Kehutanan dan Lingkungan Hidup. Ya.
Dan makanya tadi saya sebutkan ada oil.
Apa namanya, Ocean Forecast System itu yang sebetulnya memberikan informasi berkaitan dengan coral index.
Coral Index ini akan menunjukkan korelasinya terhadap bagaimana kondusivitas lapisan dalam dari laut itu terhadap kesehatan terumbu karang.
Apalagi kita kan bagian dari Coral Triangle itu.
Tanpa coral ini ya ikan juga pada hilang.
Atau lari ya, tidak bisa hidup karena terumbu karang merupakan rumah dari ikan itu sendiri.
Mudah-mudahan sehat walafiat ketika dilihat oleh Barunajaya kondisi terumbu karang yang ada di Samudra Hindia, Pak Andi.
Masih banyak yang PR.
Karena banyak sekali yang apalagi terjadi 2015.
Itu banyak sekali yang kita curigai di situ sudah dengan sendirinya coral bleachingnya melanda.
Itu fenomena yang betul betul sangat menyedihkan ya.
Bukan hanya di Indonesia tapi juga di negara-negara lain ya.
Bagian dari dampak dari perubahan iklim ya dan pemanasan suhu global.
Terima kasih banyak Pak Zainal, Pak Andi.
Kita tunggu lagi mungkin hasil datanya dan bagaimana kira-kira implementasinya. Mudah-mudahan betul-betul bisa digunakan oleh pemerintah sebagai patokan dari kebijakannya.
Sekali lagi Pak Andi, terima kasih.
Saya penggemar BMKG.
Sangat canggih dan sangat profesional cara kerjanya saya lihat.
Tapi nanti apa itu masih kita rahasiakan.
Samudra Hindia merupakan salah satu kawasan penting bagi Indonesia dengan berbagai fenomena dan sumber daya yang terkandung di dalamnya.
Kemampuan Indonesia dalam memahami fenomena yang terjadi di Samudra Hindia tentu akan menentukan keberhasilan kegiatan perekonomian di laut maupun di daratan.
Selain menjadi bagian dari pembangunan sektor maritim,
Observasi lautan juga menjadi instrumen penting dalam memahami cuaca dan perubahan iklim untuk menunjang produktivitas pertanian.
Selain itu, pemahaman terhadap Samudra Hindia juga menjadi langkah penting untuk menunjukkan kemampuan Indonesia dalam mengelola kawasan perairan yang sangat strategis.
Serta mengukuhkan kedaulatan bangsa di mata dunia.
Jangan lupa saksikan kembali Insight besok bersama saya Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye-bye.